Dan untuk mengetahui informasi terkini dari Yangon, Myanmar, kami sudah terhubung dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Myanmar, Profesor Dr. Iza Fadri. Selamat sore, Pak Dubes.
Selamat sore Mbak Rifana dan seluruh pemirsa CNN Indonesia.
Apa kabar Pak Dubes? Semoga Anda sehat-sehat selalu.
Ya. Alhamdulillah kami dan beserta seluruh staf KBRI Yangon, beserta seluruh warga negara Indonesia di Yangon, kami dalam keadaan sehat-sehat dan
Oke, Pak Dubes, ini ada kabar mengejutkan tiba-tiba datang di tengah pandemi COVID-19. Kita dapat informasi bahwa konstelasi politik di Myanmar memanas.
Tadi Bapak sudah cerita bahwa kondisi teman-teman di KBRI dan juga WNI di sana aman, begitu sehat.
Tapi sebetulnya Pak, kondisi real di lapangannya mungkin Bapak bisa cerita Pak, di Yangon, kemudian Naypyitaw dan di kota-kota Myanmar lainnya seperti apa Pak Dubes?
Untuk kondisi di Kota Yangon, ini masih berjalan normal, di mana masyarakat masih beraktivitas tadi pagi sampai siang, saat seluruh jaringan internet dan telepon dimatikan.
Kemudian sore ini jalan terlihat lengang karena memang tidak banyak yang dilakukan.
Menurut pantauan KBRI Yangon, terjadi rush buying untuk bahan pokok dan terdapat antrian di ATM.
Seluruh bank tutup, itu juga dengan money changer.
Oke, terjadi rush buying, panic buying, kemudian penutupan bank-bank dan juga antrian di ATM.
Bagaimana dengan kegiatan perekonomian di sana, Pak? Apakah langsung lumpuh, Pak?
Begitu kudeta dilaksanakan oleh pihak militer Myanmar, Pak Dubes?
Jadi situasi belum sampai kepada panic buying. Masih dalam konteks rush buying.
Dan juga situasi saat sekarang itu diikuti karena awal sudah ada lockdown kota sama pandemi.
Oke, ada lockdown kota selama pandemi.
Ada larangan juga tambahan beraktivitas ataupun keluar rumah dari militer Myanmar setelah penahanan terhadap Presiden Myanmar dan juga tokoh-tokoh politik di sana, Pak?
Sampai saat ini belum ada himbauan dari militer mengenai itu.
Namun sebelumnya memang sudah ada himbauan untuk stay at home dan menghindari keramaian terkait dengan COVID-19.
Yang di Indonesia ataupun teman-teman yang ada di Indonesia itu sebetulnya berita ini, informasi ini sangat mendadak sekali, sangat mengejutkan.
Tapi untuk Anda dan juga teman-teman WNI yang ada di sana, apakah sudah bisa memprediksi bahwa memang akan ada kejadian ini?
Ataukah ini memang datangnya secara tiba-tiba, Pak, kudeta militer ini, Pak Dubes?
Baik.
Kemarin, terutama kemarin pada saat.
Berapa perbedaan pendapat antara militer dengan pemerintah, kita sudah melihat sudah eskalasi meningkat konteks pemerintah dan militer.
Tapi untuk kejadian ambilan pemerintahan dari sipil ke militer ini kita juga.
Di malam baru informasi. Oke.
Oke, berarti sejak belakangan sudah ada eskalasi yang meningkat.
Antara pemerintah dengan pihak militer begitu.
Tapi setelah kudeta dilakukan oleh pihak militer, apakah kemudian pihak militer Myanmar yang saat ini menguasai pemerintahan
Melakukan komunikasi, Pak, dengan perwakilan duta besar setiap negara di sana?
Termasuk Anda sebagai perwakilan Duta Besar RI untuk Myanmar, Pak Dubes?
Jadi dari militer tidak ada komunikasi.
Tetapi hanya memberikan dua surat.
Yang bersifat pernyataan bahwa pemerintahan dari ambil alih.
Sekarang wakil presiden satu bertindak sebagai presiden dan acting presiden.
Memberikan kepada panglima militer untuk mengendalikan legislatif, yudikatif, dan eksekutif.
Oke, apakah kemudian meskipun tidak ada komunikasi.
Tapi ada surat tadi yang Bapak sampaikan dan wakil presiden menjadi acting presiden.
Saat ini, apakah ini akan mempengaruhi hubungan diplomatik antara Indonesia dan juga Myanmar?
Ataupun Myanmar dengan negara negara lainnya, Pak?
Ya, kita belum tahu sejauh mana.
Tetapi dengan adanya pernyataan itu kita mencoba untuk melakukan langkah sesuai dengan kapasitas KBRI Yangon.
Bahwa kita adalah Myanmar adalah negara.
Yang sudah lama.
Oke, oke Pak Dubes, tadi Anda sudah sampaikan kondisi teman-teman WNI di sana.
Dan juga teman-teman di KBRI sehat.
Tapi sudah ada arahan resmi mungkin yang Bapak keluarkan kepada WNI yang tinggal di sana, Pak?
Agar waspada begitu.
Ya, hingga saat ini masih dalam keadaan aman.
Kemudian KBRI Yangon telah memberikan himbauan.
Jadi kami sudah langkah-langkah.
Memberikan himbauan melalui surat, melalui caraka.
Atau dari staf kita ke titik-titik poin dari warga negara kita yang ada di Myanmar.
Termasuk dengan Ketua Himpunan Indonesia Myanmar.
Kita sampaikan supaya mereka tetap waspada.
Oke, terakhir Pak, arahan dari Kemenlu seperti apa?
Apakah sudah ada pembicaraan ataupun rencana pertimbangan?
Dari Kemenlu jika situasinya semakin tidak kondusif, Pak, di sana?
Apakah ada rencana untuk memulangkan WNI?
Ya, saat ini kami telah menyusun contingency plan.
Dan tetap akan memonitor dan bertindak sesuai dengan dinamika di lapangan.
Dan koordinasi dengan pusat.
Oke, ada batas waktu, Pak, untuk bisa menjalankan contingency plan ini?
Sampai nanti akhirnya benar benar dilakukan?
monitor situasi di lapangan.
Dan sampai saat ini kita masih melihat perkembangannya.
Oke, kita lihat nanti perkembangannya dan kita doakan di sini di tanah air.
Bahwa situasi di Myanmar cepat membaik begitu ya.
Dan semua kondisi dari WNI dan juga teman-teman di KBRI juga sehat-sehat saja.
Apalagi ini di tengah pandemi COVID-19.
Terima kasih sekali Duta Besar Republik Indonesia untuk Myanmar.
Prof. Dr. Iza Fadri atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Newsroom sore hari ini.